Lu bilang terima kasih dong.
Iya, sering-sering aja main kemari ya.
Iya, tiap hari juga boleh.
Nyeletuk aja lu. Permisi nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Apaan sih?
Nya.
Ayo jadi malu nih gara-gara begini.
Malu sama diri sendiri.
Malu sama temennya Halimah.
Dia kan anak sekolahan, masih muda-muda.
Mana dia mau sama yang udah tua.
Ah, nyak. Kalau begini aja jadi malu, betul-betul malu dah.
Pengen lu buru-buru kawin.
Pengen matinya merem nih mate.
Bebas deh Nyak sebagai orang tua.
Ntar bau bandot lagi.
Kalau bikin ayamnya. Tapi gue sisanya bikin di rumah. Iya juga ya. Mas Polo, Bang Moncos, kita
Kasihan juga ya pedesan. Biarin aja syukur. Ya udah, sampai ketemu ya besok di sekolah ya. Makasih ya, Maya. Yuk. Pulang dulu ya. Iya. Jalan IPA. Dah. Dah. Hati-hati.
Manggut-manggut kayak burung pelatuk. Syukurin. Weh.
Banyak cewek, banyak tamu, cakep-cakep lagi. Hah? Lo mau nggak sama dia? Nggak mau. Buat gua aja ya.
Jadi lu setuju kalau gue nikah sama cewek itu?
ter window mp tiga hai berdua ih
Aku iki piye to?
Ganggu terus.
Nang mburi ae kowe.
Gua bilang gua dulu.
Kalau lu masih aja pilih-pilih.
Ya kagak bakalan dapet.
Lagian perempuan macam apa sih yang lo cari?
Titin tuh baik loh, Bang.
Emang ayah nyari yang keibuan.
Tapi jangan terlalu pendiam kayak si Titin tuh.
Kalau abang mau yang rada rame.
Si Ice tuh.
Apalagi keibuan.
Tambah lagi sabar.
Kalau mau yang sabar sih mending.
Dia kan orang Jawa.
Tapi yang gue cari.
Yang rada-rada rame.
Sama yang punya kebo.
Nyari yang keibuan aja udah susah.
Pakai mesti sabar.
Kalau mau punya bini yang sifatnya keibuan.
Borong semuanya deh sama abang.
Habis cari bini aja banyak banget syaratnya.
Bener juga adek lu, Mat.
Kalau lu mau cari bini yang keibuan.
Kapan lo mau dapatnya?
Cari bini kan nggak perlu buru-burunya.
Kalau cari bini buru-buru.
Yang kagak bener.
Emang iya kalau umur lu masih muda.
Nah, umur lu udah kepala 4.
Kalau kagak buru-buru kawin,
Mau jadi apaan?
Lo tuh yang bakal jadi mumi.
Sorry lah ya.
Aye sih jadi mami aja.
Dulu dah.
Gue suruh bini gue siapin makanan.
Ya. Honger nih.
nah karpus belanya aja dulu
Telur, Nap.
Aja lu. Belajar yang benar ya, Dik ya.
Lu nyayur apa, Meh? Ngesop ame goreng tempe, Bang.
Lu angutin dulu dah. Lu bawa ke depan. Temen-temen gue belum pada makan tuh.
Saya juga Mas Sidik belum makan, Bang. Ya, kalau lu mah gampang. Lu beli aja di warung Tegal. Lagian nasinya juga tinggal dikit, Bang.
Cukup. Ya, dikit kek, banyak kek, lu bawa aja ke depan sono. Nasi burik masih nelor kan?